Wilayah Kebon Pala 2, Kelurahan Kampung Melayu, Jakarta Timur ini menjadi salah satu titik langganan banjir ibu kota.
Karena memang lokasi permukimannya berada di bantaran Kali Ciliwung.
Bisa dilihat ini tidak ada sekat ataupun tanggul yang membatasi antara permukiman dengan Sungai Ciliwung.
Jadi ketika debit air sudah mulai naik ditambah dengan adanya air hujan,
Maka wilayah Kebon Pala II ini tidak dapat menampung cukup banyak air yang datang secara bersamaan.
Sehingga terjadilah genangan hingga banjir.
Wilayah RW 04 dan RW 05 Kebon Pala 2 Kampung Melayu ini selalu tergenang air.
Kala hujan mengguyur Jakarta.
Bahkan walau tidak hujan, banjir bisa saja terjadi di wilayah ini.
Karena luapan Sungai Ciliwung yang berdampingan dengan rumah warga.
Meski banjir kerap terjadi, warga enggan meninggalkan rumah.
Karena yakin air akan cepat surut.
Kalau di sini nggak ada yang ogohan sih, nggak pernah ada yang ngungsi.
Biar segede apa juga gitu nggak.
Nggak pernah mengungsi sini mah. Kalau banjirnya sudah gede, misalnya sampai sedada orang, itu mereka pada ke mana?
Tetap aja di atas rumahnya.
Umpamanya banjir datangnya malam ya.
Pagi-pagi nggak.
Surut. Kalau paling lama ada berapa hari, Pak? Paling lama 2 hari.

Banjir sudah menjadi hal yang lumrah dihadapi oleh warga Kebon Pala II ini.
Sehingga mereka sudah meninggikan bangunan rumahnya.
Dan antisipasi jika sudah memasuki musim hujan adalah.
Memindahkan barang-barang berharga dari lantai 1 ke lantai 2-nya.
Bahkan sekarang warga pun sudah jarang mengungsi.
Karena lama genangan air dan juga banjirnya sudah bisa surut lebih cepat.
Selain banjir akibat luapan Sungai Ciliwung,
Banjir di ibu kota tahun ini berkaitan dengan fenomena La Nina.
Dikutip dari laman BMKG,
Lanina merupakan fenomena suhu muka laut di Samudra Pasifik.
Yang mengalami pendinginan.
Intensitas hujan yang tinggi berpotensi menyebabkan ibu kota tergenang air.
Mengingat daya tampung drainase dalam kota.
Hanya mampu menahan curah hujan sekitar 100 mm per hari.
Sementara 13 sungai yang mengalir di DKI Jakarta.
Hanya dapat menampung 2.300 meter kubik per detik air.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berharap.
Kolaborasi PMI bersama instansi lain.
Dapat menanggulangi dampak lanina di ibu kota termasuk banjir.
Kami selalu garis bawahi.
KPI nomor 1 adalah semua warga selamat.
Tidak ada yang meninggal karena terdampak akibat banjir.
Kemudian yang ketiga adalah terkait dengan pengeringannya.
Pompa-pompa disiapkan untuk sebuah kawasan yang tergenang.
Untuk bisa ditarik, dikeringkan dengan target operasi 6 jam.
Sesudah hujan berhenti atau 6 jam sesudah sungai surut.
Ada tiga kawasan atau front di Jakarta yang harus diwaspadai.
Saat terjadi hujan lebat.
Di antaranya kawasan pesisir di utara Jakarta.
Tengah kota dan dataran tinggi di selatan Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.